Pakai emosi.
Kalau lo mau mempengaruhi anak gue.
Kita berdua nih.
Pok Rodie di rumah sakit.
Lu ngajakin si Rumana nengokin si Rodia.
Kurang kerjaan lo ya?
Poro dia itu kan lagi sakit.
Harusnya Umi juga.
Enak banget si Robi ya.
Punya teman cantik kayak si Rere.
Malah lu dibiarin naik angkot.
Bang Robi kan harus ke kantor lagi sama Rere.
Beruntung banget si Robi.
Punya temen cantik kayak si Rere.
Lu lihat nggak tadi?
Gimana waktu tangannya Rere.
Nangkep tangannya Sobari.
Hebat tuh perempuan.
Diem-diem punya simpenan.
Kalem, tegas, tapi dalam.
Dalam gimana maksudnya?
Dalam penuh makna.
Orang pada kesirep waktu dia ngomong.
Nih Rum, mentok-mentoknya.
Kalau gue kagak jadi.
Sama si Rere.
Yang ada juga dianya step cing sama encing.
Ya, nih anak remen encing lu.
Banyak perempuan tergila-gila.
Ya, percaya deh.
Daripada ntar benjol kan.
Jujur deh sama aku.
Rumana dan kamu ada sesuatu.
Soalnya tadi aku lihat.
Kok sepertinya Rumana itu cemburu sama aku.
Jujur aja ya, Re.
Tapi hubungan gue ditentang sama orang tuanya.
Tuh kan bener.
Kalian pacaran kan?
Romantis banget ya.
Udah punya pacar belum?
Lebih. Pul, apa gua bilang? Si Joni lu kasih sama Haji Sulam.
Yang ngatur. Nah, kalau rezeki itu datangnya dari Allah.
Apa hubungannya si Joni dipungut anak sama Haji Sulam?
Bisa jadi separuh panci bubur itu rezeki anak lo.
Tapi karena Joni sudah nggak malu.
Makanya rezekiku ditahan.
Makanya bubur lu juga kagak laku separoh.
Lo mesti dengerin omongannya haji yang dua kali.
Kita ini bukan cuma ngerti agama.
Tapi juga banyak pengalaman.
Pul, inget nih ya.
Si Joni itu anak peruntungan untuk keluarga lo.
Nah, lu kasih peruntungan itu ke Sulam.
Otomatis peruntungan lu pindah ke sulam.
Lu jadi apa?
Rugi bandar deh lu, Pul.
Dan lo yang hilang keberuntungannya dari si Joni.
Separuh bubur lo kagak habis kejual.
Berarti lo punya hoki hilang lenyap alias.
Terus aja harus bagaimana dong, Pak Haji?
Bang, buruan aja lu ambil anak lu dari si Sulam.
Nah, ntar rezeki Joni akan kembali ke lu lagi.
Gimana sih lu ceritanya?
Mau lo hidup lo sengsara?
Joni jadi keluarga Haji Sulam. Soalnya.
Si Joni itu kan anak.

Eh, Pe, denger ya. Nanti kalau si Joni sukses ya, yang namanya Harum juga nanti kan Haji Sulam.
Dan yang nikmati juga nanti keluarga Haji Sulam.
Masya Allah abang, susah ya. Jadi orang nih kagak ada syukurnya.
Anak udah ada yang mau ngerawat baik-baik. Eh, abang punya pikiran yang busuk, butak lu bang kayak comberan.
Butek bagaimana? Wajar dong babenya nih, khawatir kalau ntar anaknya lupa sama kita.
Eh, Bang, makanya ya kalau berdoa yang baik-baik. Misal kata si Joni anak kita nih udah jadi orang gedean, kagak bakalan tuh lupa sama kita berdua.
Lu dengerin dia. Sebelum si Joni lupa, makanya kita kudu ambil lagi.
Emangnya kalau si Joni kita ambil, terus abang yakin bisa nyekolahin sama ngebiayain?
Iya bang, yakin.
Eh, si Joni aja tuh bang ya, masih SD kudu nyari uang sendiri tuh untuk nyekolahin.
Makanya bang, jadi orang tua itu kudu mikir yang baik buat anak.
Jangan mikir buat diri sendiri.
Waduh, bingung jawabannya kalau udah diungkit kayak gini.
Ada benernya juga sih apa yang dikatain sama bini gue yang bawel ini.
Eh, ngapa lu diem, Bang? Dongkol ya denger omongan gue begini.
Ntar kalau si Joni sukses, diambil alih sama Haji Sulam.
Ah, susah kalau ngomong sama batu koral kayak abang.
Gimana, Bah?
Bisa sekarang kita buktiin kalau kita menjadi orang yang sukses di kampung ini.
Tapi perasaan Abah ada yang kurang nih, Mi.
Apanya, Pak, yang kurang? Gedenya maksudnya?
Itu hanya ke mana?

mana kok gak kelihatan
ha apaan sih
Toko kita kan dari dulu.
Udah terkenal Haji Muhyiddin.
Nah, ini cuma MM doang.
Eh, lu gimana sih?
Kenapa tuh tulisan kagak ada embel embel hajinya?
Ayah rasa kagak perlu, Pak Haji.
Kagak perlu gimana?
Bukan begitu, Pak Haji.
Orang udah pada ngerti kalau Pak Haji itu udah naik haji.
Lagian kalau ditambahin H.
Jadinya bukan MM-an.
Tapi HM HM 4, Pak Haji.
Kalau yang sudah kenal kita nggak masalah.
Kalau yang belum gimana?
Iya, Pak Haji tenang aja, pasti ayo bikinin.
Tapi ada duitnya lagi nggak?
Gile lo, cuma tambah satu huruf doang.
Pakai biaya lagi.
Tulisannya pakai cat, Pak Haji.
Udah deh, bah. Masa soal duit aja kita berdebat.
Malu sama orang.
Udah, Bah, tambahin aja.
Duit kita masih banyak, tenang aja.
Ya deh, ya. Kerjain dulu ya.
Selesai nanti baru gua kasih uang.
Itu dong, Pak Haji.
Baru itu namanya oke, sip.
Pamor kita akan naik.
Dan Abah yakin.
Pamor si Sulam akan turun.
Bener banget, Bah.
Apalagi sekarang si Rodia kan.
Padahal si Rodiah itu hidupnya udah enak.
Tapi kok sakit-sakitan ya?
Udah, Bah.
Kagak usah dipikirin.
Kita nih bentar lagi bakal.
Iya sih Mi.
Tapi kalau si Joni masih ada sama si Sulam.
Ini pamor si Sulam.
Kita tambah repot nih nyainginnya.
Ini heran juga sih Saiful.
Disuruh ngambil anaknya aja lama bener mikirnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Waalaikumsalam.

Iya.
Masuk kedatangan kita ke sini.
Emangnya ada apa ya, Nak Rahmadi?
Saya mau minta Rumana.
Jadi guru privatnya Bayu dan Anggi belajar mengaji, Umi.

Rahmadi supaya lebih deket lagi.
Tapi Rumana belum pulang.
Sembari
Dapat tuh.
gak betul nih
Panjang umurnya emang nih anak.
Baru aja diomongin.
Lo pergi sama anak gue ya?
Lo ajak apa tuh anak gue?
Lo bawa ke tempat yang kagak-kagak ya?
Jangan pakai emosi.
Kalau lo mau mempengaruhi anak gue.
Kita berdua nih.
Pok Rodie di rumah sakit.
Kurang kerjaan lo ya?
Poro dia itu kan lagi sakit.
Harusnya Umi juga jengukin.
Seorang muslim untuk menjenguk muslimnya yang lain.
Gua kagak sudi banget.
Dulu waktu gue kena demam berdarah.
Dia juga kagak nengokin gue.
Ya tapi kan waktu Umi lagi sakit.
Keluarganya Haji Sulam itu lagi naik haji.
Gue juga kagak mungkin.